Tersangka kasus dugaan suap ekspor benih lobster.
Edi Prabowo Kamis pagi kembali menjalani pemeriksaan.
Oleh penyidik Komisi Pemberantasan Korupsi.
Tanpa mengeluarkan sepatah kata pun,
Mantan politisi Gerindra tersebut langsung masuk ke dalam gedung Merah Putih KPK.
Ia terlebih dahulu diperiksa suhu tubuhnya sebagai langkah protokol kesehatan.
Sebelumnya pada Rabu malam,
Edi Prabowo mengucapkan permintaan maafnya.
Dan akan bertanggung jawab atas segala perbuatan yang dilakukannya. Saya masih kuat dan saya akan bertanggung jawab.
Terhadap apa yang menjadi yang terjadi. Kemudian saya juga mohon maaf kepada seluruh masyarakat Indonesia, khususnya masyarakat kelautan dan perikanan, yang mungkin banyak yang terkhianati, seolah-olah saya pencitraan di depan umum itu tidak, itu semangat. Ini adalah kecelakaan yang terjadi dan saya bertanggung jawab terhadap ini semua. Terkait penetapan Edhy Prabowo sebagai tersangka korupsi,
Ketua Harian DPP Partai Gerindra Sufmi Dasko Ahmad.
Menegaskan bahwa pihaknya telah menerima surat pengunduran diri Edhy Prabowo. Ya, yang pertama-tama kami sampaikan bahwa
Dengan penetapan status tersangka,
Edi Prabowo tak lagi menjadi kader Partai Gerindra.
Dasko juga menyebutkan bahwa Gerindra menghormati.
Segala proses hukum yang berlaku di KPK.
Terkait penetapan tersangka Edi Prabowo.
Setelah mengajukan pengunduran diri.
Sebagai kader partai.
Edi Prabowo kini tak lagi menjabat sebagai
Wakil Ketua Umum Bidang Ekonomi dan anggota Dewan Pembina.
Ya tentunya Pak, pengunduran dari Pak Edhy Prabowo.
Kami terima dengan baik.
Sesuai dengan ketentuan aturan yang berlaku di partai.
Ya, kalau sebagai menteri tentunya itu adalah hak prerogatif presiden.
Kami dari Partai Gerindra tidak mencampuri.
Dan kita akan tunggu saja bagaimana kebijakan dari.
Sementara itu, sesuai surat Menteri Sekretaris Negara,
Presiden Joko Widodo telah menunjuk.
Menteri Koordinator Bidang Kemaritiman dan Investasi.
Luhut Binsar Panjaitan.
Sebagai Menteri ad interim hingga ditetapkannya.
Pelaksana harian Menteri KKP dengan keputusan Presiden.
Tim Liputan CNN Indonesia.